Situasinya memang tidak mudah dalam pemilu 2024 ini, tetapi.
Yang saya sampaikan adalah tentu kita berharap selalu terjadi peningkatan.
Tetapi Demokrat sangat menyadari situasinya memang tidak mudah dalam pemilu 2024 ini.
Tetapi kami juga tidak kecil hati, justru kami mengatakan bahwa sesungguhnya Demokrat telah berhasil mencapai misi besar.
Atau misi utamanya, yaitu untuk menjadi bagian penting dalam pemenangan Pilpres.
Dan alhamdulillah Pak Prabowo bisa menang satu putaran dengan angka yang besar.
Tentunya ini juga menjadi sukacita bagi Partai Demokrat.
Yang memang sejak awal ingin bisa kembali ke pemerintah nasional.
Karena dengan berada di pemerintah nasional kita bisa semakin banyak berbuat.
Bisa menghadirkan kebijakan-kebijakan dan program-program yang memang pro rakyat.
Dan ini hanya bisa dilakukan jika Demokrat kembali ke pemerintahan.
Selama ini Demokrat kan berada di luar pemerintahan.
Artinya sudah saatnya dan saya tentunya berterima kasih.
Dan bersyukur sekali lagi ketika Bapak Presiden Joko Widodo meminta kami.
Saya sendiri dan tentunya Demokrat untuk bergabung ke Kabinet Indonesia Maju.
Dan tentunya ini masa yang penting sambil kita mempersiapkan 5 tahun ke depan.
Dan ini juga menjadi komitmen bersama dan saya sangat menghormati Bapak Prabowo Subianto.
Yang memiliki hak sepenuhnya ya secara langsung, memiliki hak prerogatif pada saatnya sebagai presiden.
Nanti ya bisa menentukan siapa saja yang dianggap baik.
Dianggap memiliki kapasitas untuk bisa membantu beliau dalam kabinet ke depan.
Mas, ini kan suara tadi kan udah sempat nyinggung ya.
Memang penyebab pengurangan 10 kursi itu sudah diketahui oleh Mas AHY?
Ya, saya juga tentu ingin terus melakukan evaluasi yang jelas.
Kita juga merasakan, saya kira banyak kalangan yang merasakan bahwa
Kita tidak boleh membiarkan jika politik uang itu menjadi tidak ada batasnya.
Artinya ini semua menjadi masalah kita, oleh karena itu harus dicarikan solusinya bersama-sama.
Dan ketika berbicara tentang isu ini dengan Bapak Prabowo Subianto,
Beliau juga memiliki concern yang sama. Itulah mengapa kami cocok.
Artinya melihat apa yang telah terjadi ini dan bagaimana menatap ke depan.
Tentunya semangatnya adalah melakukan perbaikan-perbaikan yang memang diperlukan.
Dan diharapkan oleh kita semuanya, bukan hanya para peserta pemilu.
Bukan hanya bagi para politisi atau partai-partai politik, tapi juga untuk masyarakat.
Karena sekali lagi demokrasi yang sehat, pemilu yang sehat.
Tentu harus semakin terhindar dari politik uang, apalagi yang luar biasa di luar dari nalar kita semuanya.